Belasan warga yang akan mengisi ulang oksigen harus kecewa lantaran sejumlah toko.
Oksigen medis di kawasan Jalan Otista, Bogor, Jawa Barat tutup. Toko-toko ini tutup karena
Kehabisan stok. Kekurangan dan kelangkaan stok oksigen sudah terjadi hampir sepekan.
Karena pabrik dan distributor oksigen belum memasok kembali. Untuk dari pabrik sendiri itu.
Skala prioritaskan itu untuk rumah sakit, betul. Gitu. Ya kebetulan karena terbatas pula produksi dari.
Pabrik, ya akhirnya kekenanya ke dampak ke kitanya juga tidak kebagian lah untuk stok oksigen sendiri. Yang tadinya banyak.
Kita bisa sehari itu bisa 15 sampai 20, bahkan berkurang. Sudah 2 hari ini kita dapat jatah cuma 5.
Hari ini benar-benar hitungan 12.
Serangan COVID-19 yang terjadi hampir di seluruh Pulau Jawa membuat produsen oksigen dalam negeri.
Kebanjiran permintaan. Pengiriman oksigen silinder dan liquid yang biasanya dilakukan 2-3 hari sekali.
Kini menjadi sehari sekali, bahkan bisa dua kali pengiriman. Presiden Direktur PT Aneka Gas Industri.
Rahmat Harsono menyatakan permintaan oksigen meningkat sejak 2 pekan terakhir, yakni mencapai
Kalau kita bilang itu LPG gitu ya. Kalau LPG kosong ya harus segera dibalikin sehingga diisi ulang.
Jangan sampai terlambat.
Masalah ini yang memang harus dituntaskan bersama-sama.
Gotong royong antara produsen maupun dengan distributor.
Maupun dengan customer atau rumah sakit kita bilang.
Dan juga dengan masyarakat yang penggunanya.
Kondisi serupa dialami penyedia oksigen lain PT Nison Indonesia.
Dalam sehari, PT Nissan Indonesia harus mengirim 500 tabung oksigen ke rumah sakit.
Pemerintah, dan distributor alat kesehatan.
Kendala utama itu dari secara personel kami di kantor.
Kami jujur kurang siap untuk menangani lonjakan permintaan yang sangat-sangat besar ini.
Sehingga kami jujur cukup kewalahan.
Kendalanya di situ, sehingga kami pasti ada backup-backup.
Di tengah kelangkaan tabung oksigen di pasar,
Ada kelompok warga yang berinisiatif membuat gerakan peminjaman tabung oksigen.
Bagi penderita COVID-19.
Tabung oksigen akan diantar langsung atau bisa diambil sendiri di lokasi penyimpanan.
Disortir tergantung prioritas dari tingkat saturasi oksigennya dia.
Terus situasi-situasi yang tidak memungkinkan bagi si pasien misalnya ya.
Misalnya kalaupun dia tinggal sendiri ya pasti diutamakan dan akan diantar langsung.
Tak sedikit warga yang terbantu oleh gerakan sosial peminjaman tabung oksigen berukuran 1 meter kubik ini.
Oh, ngebantu banget.
Kemarin saya lihat di depan Pramuka itu yang antri oksigen banyak banget.
Jadinya sangat terbantu banget nih sama teman-teman komunitas.
Tabung oksigen dan regulator dapat dipinjam secara gratis selama 5 hingga 7 hari.
Oleh warga yang menjalani isolasi.
Mandiri di Jabodetabek.
Tim Liputan CNN Indonesia.